Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri acara pelatihan dan sosialisasi pengolahan pupuk organik cair kepada petani di Kabupaten Majalengka, Jawa Timur.
Dalam kesempatan ini, Puan memberikan bantuan benih padi dan jagung masing-masing 50 hektar kepada para petani dan kehadiran Puan pun disambut hangat oleh ribuan warga dan petani setempat.
Dalam kunjungan kerja ke Kabupaten Majalengka, Jawa Barat, Ketua DPR RI Puan Maharani menghadiri acara pelatihan dan sosialisasi pengolahan pupuk organik cair kepada petani.
Kegiatan ini dilakukan di Desa Jatiwangi, Kabupaten Majalengka, Jawa Barat pada Kamis 22 September lalu.
Didampingi sejumlah anggota DPR RI termasuk anggota fraksi PDI Perjuangan Dapil Majalengka, Haji Sutrisno, Puan melihat praktik pembuatan pestisida organik.
Adapun bimbingan teknis dalam kegiatan ini adalah terkait pemanfaatan bahan alami biosaka untuk peningkatan produksi pertanian.
Puan juga memberikan bantuan benih padi dan jagung masing-masing 50 hektar kepada para petani.
Dalam kegiatan ini, Puan juga menyempatkan untuk berdialog kepada warga setempat.
Sprayer sudah diberikan. Saya tadi bertanya, ini barang ada bisa langsung dibawakan Pak Bupati yang bilang, iya Bu, iya Bu. Perempuan pertama yang menjabat sebagai Ketua DPR.
Pertanian adalah hidup matinya sebuah bangsa.
Oleh sebab itu, Puan berkomitmen terus memperjuangkan aspirasi para petani.
Bahwa alat-alat pertanian melalui kementerian yang terkait.

Di akhir acara, Puan melakukan sesi tanya jawab dengan awak media.
Kedatangan Puan disambut hangat sekitar 2.000 petani dan warga.
Meski dalam kegiatan ini banyak warga yang mendukung Puan sebagai calon presiden.
Tetapi Ketua DPR RI yang sekaligus Ketua DPP PDIP ini menyatakan.
Urusan pencapresan tetap menunggu arahan dari sang Ketua Umum Megawati Soekarno Putri.
Menurut Puan, yang paling penting saat ini adalah bagaimana kader-kader PDIP terus bekerja turun ke lapangan.
Sehingga dapat memahami permasalahan yang dihadapi masyarakat.
Dan dapat turut membantu memberikan solusi.

pertanyaannya adalah hidup matinya sebuah bangsa